Sebuah mes anggota Linmas di Kompleks Pluit Karangjelita Penjaringan Jakarta Utara terbakar.
Kebakaran diduga disebabkan korsleting listrik dari sebuah kamar.
Warga Kompleks Pluit, Karangjelita Penjaringan dikagetkan dengan terbakarnya sebuah bangunan mes anggota Perlindungan Masyarakat atau Linmas.
Api menjalar saat penghuni mes tertidur.
Mereka tak sempat menyelamatkan harta benda karena asap sudah tebal dan sudah memenuhi seisi ruangan.
Api sempat merambat ke bangunan di belakangnya.
Unit mobil pemadam dikerahkan dan setelah 30 menit api dapat dipadamkan. Konslet. Konslet. Ya, keluar asap terus. Pertama pagi-pagi bau angus, bau angus. Pas gitu disiram cepat sekali, pas disiram udah nggak ketahan langsung gerak.